Kita akan langsung ke Solo, sudah ada rekan saya Maria Sarjana yang sudah siap untuk melihat bagaimana jalannya prosesi malam Midodareni di kediaman Presiden Jokowi.
Selamat malam, Maria. Apa yang bisa Anda laporkan terkait dengan jelang prosesi midodareni ini?
Saya lihat di belakang Anda sudah banyak sekali orang yang akan memasuki kediaman Presiden Jokowi nampaknya. Iya, Budi, betul sekali bahwa memang malam ini adalah malam yang istimewa. Anda juga bisa melihat di belakang saya begitu banyak orang yang kemudian akan masuk ke kediaman Presiden Joko Widodo malam ini terkait dengan prosesi midodareni yang akan dilakukan nanti malam.
Tetapi ini adalah para pendukung atau para relawan bagi Presiden Joko Widodo untuk khususnya dalam pernikahan Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution esok.
Mereka memang diundang secara khusus oleh Presiden Joko Widodo untuk menghadiri Midodareni malam hari ini.
Dan nanti mereka akan masuk ke area kediaman Presiden Joko Widodo untuk kemudian beramah tamah dan mengikuti prosesi Midodareni.
Di mana nantinya, Budi, dalam prosesi ini akan diserahkan.
Seserahan atau semacam hadiah seperti itu bagi mempelai perempuan dari mempelai laki-laki.
Biasanya jumlahnya ganjil, Budi, kalau laki-laki memberikan kepada perempuan bisa 5, bisa 7 nampan atau 11 bahkan 13 nampan.
Kami belum mengetahui secara detail berapa nampan yang kemudian akan diberikan oleh Bobby Nasution kepada belahan jiwanya Kahiyang Ayu yang sebentar lagi akan melangsungkan prosesi midodareni.
Budi, memang nantinya relawan.
Ini akan berjumlah 7.000 orang dan kalau sejak tadi saya melihat mereka terus-menerus berdatangan dengan menggunakan busana daerah, kemudian ada juga menggunakan batik.
Dan tadi saya juga melihat ada beberapa yang mengenakan identitas budaya mereka seperti batik dari Dayak, kemudian ada juga busana dari Batak yang mereka kenakan.
Ini menandakan bahwa pernikahan Kahiyang dan Bobby ini memang bukan pernikahan yang biasa, Budi, tetapi pernikahan yang memadukan budaya.
Memadukan daerah-daerah tidak.
ini menandakan bahwa pernikahan kahiyang dan bobi ini memang bukan pernikahan yang biasa budi tetapi pernikahan yang memadukan budaya
Yang kemudian hadir dari dalam acara malam hari ini.
Maria, saya lihat juga ada relawan yang kemudian juga sudah dikerahkan dari tadi siang.
Berapa relawan yang kemudian sudah hadir di sana?
Ya Budi, siapa saja yang kemudian hadir dalam malam midodareni ini tentu adalah keluarga pihak
Mempelai perempuan dan juga mempelai laki-laki, karena dalam prosesi midodareni ini adalah saatnya bagi para keluarga untuk saling mendekatkan diri.
Untuk mengakrabkan diri sehingga dalam prosesi ijab kabul besok, kemudian dalam prosesi resepsi juga akan tercipta harmoni di antara kedua keluarga.
Selain itu memang hari ini Presiden Joko Widodo juga khusus dalam Malam Midodare ini mengundang 7.000 relawan, Budi.
Ini tidak hanya 1.000 ataupun ratusan orang, tetapi 7.000 orang.
Dari berbagai penjuru di Indonesia yang kemudian datang sebagai relawan dan diundang ke rumah Joko Widodo malam hari ini.
Budi, saya sudah bersama dengan salah seorang dari panitia yang besok akan menjadi among tamu.
Among tamu ini sebetulnya adalah pihak yang kemudian bertemu dengan para tamu untuk mempersilahkan mereka masuk ke dalam.
Dan ini ada juga merupakan tetangga dekat dari Presiden Joko Widodo.
Halo dengan Bapak Ibu keluarga Utomo.
Bapak Ibu boleh diceritakan besok ada tugas apa dari Pak Jokowi dalam pernikahan Kahiyang dan juga Bobi?
Besok kita diserai tugas untuk among tamu pada resepsi malam hari yang akan dimulai pada pukul 6.30 malam.
Menjadi among tamu Ibu, tetapi kemudian yang saya tahu nih, Bapak dan Ibu ini rumahnya depan-depanan dengan Presiden Jokowi.
Berarti tahu ya keseharian dari Pak Jokowi.
Kemudian Kahiyang dan juga putra-putra yang lain.
Kalau Kahiyang itu seperti apa Ibu, sosok dari Kahiyang?
Ya, untuk Mbak Kahiyang sendiri adalah putra Pak Jokowi yang nomor 2.
Beliau adalah putri yang satu-satunya dan saya lihat beliau walaupun putra Presiden Republik Indonesia.
Orang nomor satu di Indonesia, beliau tetap ramah.
Kemudian sama tetangga tidak berubah dan bahkan low profile.
Artinya nih Bu,
Kalau mau keluar rumah, Mbak Kahiyang ini menyapa, kemudian juga sempat ngobrol-ngobrol begitu dengan para tetangga atau seperti apa?
Ya, kalau memang kita bertemu, kita saling sapa, karena beliau sendiri sudah lama tidak di Solo.
Jadi pulangnya kadang-kadang saja sekarang.
Oke, kalau Pak Jokowi sendiri di mata tetangga ini seperti apa sebetulnya, Ibu?
Untuk Pak Jokowi sendiri orangnya beliau itu baik sekali ya.
Beliau tidak berubah, low profile.
Kemudian walaupun beliau menjadi orang nomor satu di Indonesia, sama tetangga itu tetap baik.
Tetap baik, murah, senyum, dan sama sekali tidak berubah.
Yang terkenang dari sosok Kahiyang Ayu yang Bapak dan juga Ibu pernah lihat, apa sih, Pak?
Di momen apa? Mungkin di Lebaran kah? Atau ada momen waktu ulang tahun atau seperti apa?
Memang kita setiap Lebaran kita diundang untuk silaturahmi dengan Pak Jokowi.
Nah, di situ kita sering ketemu bagaimana sifat-sifat dari Mbak Kahiyang kita sudah tahu pada saat, dia paling sering pada saat Lebaran.
Apa Pak yang terkesan pada saat Lebaran waktu itu dengan Kahiyang?
Ya memang dia itu orangnya low profile, tidak sombong, dia tidak menunjukkan bahwa dia anaknya orang nomor satu di Indonesia.

Jokowi? Memang untuk Bu Iriana sama Pak Jokowi itu kalau ada apa-apa pasti izin sama tetangga.
Jadi kalau ada apa-apa kita pasti diminta izin.
Kemudian kadang-kadang kita juga dimintai bantuan.
Baik, kalau melihat ini atensi masyarakat sebegitu banyak nih Bu.
Kira-kira nih Bu, besok ini akan seperti apa pernikahan mereka?
Ya pasti pernikahannya akan ramai.
Pengalaman yang dulu Mas Gibran itu juga sama.
Semua masyarakat antusias, jadi tidak hanya yang dapat undangan, masyarakat Solo pun antusias melihat pernikahan putra Bapak Presiden ini.
Dan mereka rela waktunya melihat berjubel-jubel untuk menyaksikan pernikahan putra beliau.
Baik, terima kasih Bapak dan Ibu. Semoga besok sukses. Iya, membawakan Among Tamu ya.
Ya, Budi, itu tadi adalah kesaksian sebetulnya dari tetangga terdekat.
Karena posisi rumah antara keluarga Utomo dengan keluarga Presiden Joko Widodo ini hanya terpaut jalan atau depan-depanan saja.
Sehingga selalu.
Ketika ada kegiatan, maka tadi disebutkan bahwa sebagai presiden pun Pak Jokowi ini selalu meminta izin dari masyarakat sekitar.
Ini artinya ada proses saling menghargai di antara tetangga sekitar.
Bukan berarti sebagai seorang presiden kemudian semena-mena melakukan sesuatu kegiatan.
Tadi juga sempat diutarakan bahwa sosok Kahiyang ini adalah sosok yang cukup humble atau rendah hati.
Sehingga tetap mau bersahaja menyapa para tetangga seperti biasanya.
Sampai jam berapa kira-kira acara prosesi Midodareni ini akan selesai nanti diperkirakan, Maria?
Ya, Budi, kalau dalam undangan tertulisnya hanya sampai pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat.
Tetapi kalau melihat begitu banyaknya tamu yang hadir saat ini, 7.000 relawan yang hadir saat ini.
Tentu ini kemungkinan akan lebih panjang sedikit.
Saya tidak tahu secara pasti bagaimana dinamika nanti yang terjadi dalam prosesi midodareni yang akan dilakukan.
Oleh Kahiyang Ayu dan juga Bobi Nasution.
Kita tunggu bersama Budi bagaimana prosesi midodareni ini berjalan.
Nantinya kemudian persiapan-persiapan yang dimungkinkan untuk kelancaran hari esok pada ijab kabul dan juga resepsi.
Amin, mudah-mudahan acaranya lancar dan juga kayaknya yang akan membuat molor itu selain 7.000 relawan yang sudah datang.
Mungkin sesi foto dan selfie-nya juga akan membuat lama itu Maria ya.
Terima kasih sekali lagi Maria Sarjana yang melaporkan dari sekitar kediaman Presiden Joko Widodo di Solo, Jawa Tengah.